Bojonegoro Tenggul International Folklore Festival atau BTIF berlangsung sangat meriah.
Penampilan budaya dari delegasi empat negara mampu menarik animo masyarakat Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur.
Terbukti dari ribuan penonton yang datang membadati Jalan MH Thamrin, tempat digelarnya BTIF di hari ketiga.
Folklore performance yang digelar Senin malam sebagai rangkaian acara BTIF sukses menarik animo masyarakat Kabupaten Bojonegoro.
Acara yang digelar di Jalan MH Thamrin, Kecamatan Kota, Kabupaten Bojonegoro, dihadiri Bupati Bojonegoro, Anna Muawanah.
Turut hadir dalam kegiatan ini, Presiden Konselir International of Folklore Festival She of Indonesia, Said Rahmat.
Kepala daerah segerbang Ratu Bangnegoro yaitu Gresik, Jombang, Blora,
Tuban, Rembang, Bojonegoro, Kabupaten Kota Mojokerto, Ngawi, Lamongan, Nganjuk.
Disbudpar Provinsi Jawa Timur, OPD dan Camat se-Kabupaten Bojonegoro.
Folklore performance yang juga berlangsung tak kalah spektakuler.
Dari rangkaian sebelumnya ini diawali dengan penampilan kolaborasi tari budaya Slovenia.
Dan disusul dengan tarian dari delegasi India, Uzbekistan, kebudayaan Aceh.
Dengan tarian Rampo Aceh serta tari-tarian menakjubkan dari delegasi Meksiko.
Pagelaran kesenian internasional itu juga menjadi kesempatan untuk mengapresiasi.
Dan memahami kekayaan budaya dari berbagai belahan dunia.
Melalui rangkaian acara ini diharapkan mampu meningkatkan potensi pariwisata Bojonegoro.
Dan mengangkat citra positif Kabupaten Bojonegoro di mata dunia.
Sehingga dapat menarik wisatawan asing untuk berkunjung ke Bojonegoro.
Kemudian, acara bekerja sama antara pemerintah Kabupaten Bojonegoro dengan Ciof Indonesia ini.
Ditutup dengan perpaduan antara.
Wayang Tengul dengan tari Tengul yang merupakan kesenian milik Kota Migas.
Diketahui kegiatan yang kali kedua digelar di Bojonegoro ini digelar selama 5 hari.
Dimulai dengan kegiatan parade yang digelar pada hari Sabtu pagi.
Kemudian dilanjutkan dengan kegiatan-kegiatan kesenian.
Yang akan bertempat di beberapa destinasi wisata di Kabupaten Bojonegoro hingga Rabu.
Selanjutnya, kegiatan akan ditutup dengan closing ceremony pada Rabu.
Di rumah Sutomo dengan diikuti 115 anggota delegasi dari empat negara dan Rampo Aceh.